Berbagai upaya dilakukan demi mendapatkan tubuh yang ideal.
Namun dalam prosesnya, program diet sering kali gagal.
Terlebih lagi jika tak ada target yang jelas.
Hal ini juga dirasakan oleh Viko Oktavianto.
Sebagai salah satu pejuang, ia pernah berhasil menurunkan berat badannya hingga 50 kg dalam waktu 4 bulan saja.
Namun, kesalahan pola diet membuat program dietnya kembali gagal. Dulu sih hitungannya ekstrim sih, soalnya bener-bener gue nggak makan nasi. Setiap hari gue cuma makan gado-gado tanpa kacang.
Sama telur aja udah. Pokoknya awalnya kan dulu kayak makan dikit, makan dikit, makan dikit, tapi kayak rasa jenuh karena makan dikit itu, jadi akhirnya kayak, ah, gue udah kurus ini sekarang gue habuk aja lah makanan apa aja tanpa pantangan. Ya, nggak sadar tiba-tiba balik lagi. Punya niat nggak makan nasi, balik lagi ke 2010 dengan cara diet gue 2010 dengan nggak makan nasi sama sekali.
Gue niatnya mau 3 bulan, tapi di jalan 3 minggu gagal.
Itu karena udah nggak kuat kayak dulu lagi, nahan laparnya.
Diet bukanlah semata-mata hanya untuk mendapat berat badan ideal saja, tapi juga memiliki manfaat kesehatan.
Seperti Vindi Kipin, wanita berusia

Program diet karena sempat tidak dapat menstruasi selama 6 tahun.
Bukan dengan cara instan, Vindi telah melakukan diet sejak awal tahun 2012 untuk mencapai berat badan di angka 70 kg.
Kesalahan dalam mengatur pola makan rupanya menjadi faktor utama penyebab dietnya sempat gagal.
Dari berat 3 digit ya Kak, 117 mau pindah ke 2 digit itu saya merasakan khawatir.
Dulu di berat badan 90-an.
Saya ngerasa kayak gimana nih, apa harus operasi kulit? Karena kan memang pasti kendur ya, Kak.
Terus teman saya itu ada juga yang dokter bilang coba aja nanti sambil olahraga.
Nah, di situ 3 tahun terakhir ini saya olahraga, alhamdulillahnya benar-benar ngaruh sekali.
Beberapa faktor utama yang menyebabkan program diet gagal adalah diet yang terlalu ketat.
Kurang tidur, salah memilih jenis olahraga, hingga terlalu banyak mengonsumsi camilan tinggi karbohidrat olahan.
Cara diet yang paling baik adalah dengan memperbanyak makan buah dan sayur.
Kita ambil ukuran piring aja ya, yang mudah ya.
Di dalam satu piring, setengah dari piring tersebut adalah sayur dan buah.
Kemudian seperempatnya kita isi.
Dengan protein, baik hewani maupun nabati.
Kemudian seperempat berikutnya adalah karbohidrat.
Sebaiknya ditambah dengan dilengkapi dengan minyak-minyak yang bermanfaat atau sehat.
Seperti minyak zaitun, minyak kedelai, minyak jagung, dan minyak canola.
Dan jangan lupa juga konsumsi air putih yang kita anjurkan antara 1,5 liter.
Sampai 2 liter.
Bagi Anda yang masih berjuang, pastikan diet yang dilakukan tidak terlalu ekstrim ya.
Agar hasil yang didapat pun dapat bertahan lebih lama dan konsisten.
Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.